Dia lagi. Digombal gambil gembal. Caprut.
Si Bos lagi duet tuh sama Jin Pangeran. Duel, duel.

Om Jin dan Jun mereka bersahabat.
Om Jin dan Jun, mereka selalu berdua.
Om Jin dan Jun selalu bikin ketawa.
Om Jin dan Jun, mereka selalu bersama.
Om Jin dan Jun.
Om Jin dan Jun mereka bersahabat.
Om Jin dan Jun, mereka selalu berdua.
Om Jin dan Jun selalu bikin ketawa.
Om Jin dan Jun, mereka selalu bersama.
Om Jin dan Jun.
Oh Jini, peluklah daku. Aku merindukanmu, sayang.
Hmm.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Ini tega nian di kau ngagetin aku.
Ian salah sendiri.
Bukannya kerja malah tidur.
Pokoknya kalau Jahil nggak bisa ngedapetin teko.
Dan nangkep pangeran.
Jinny gak mau lagi kontak sama Jahil.
Jangan tinggalkan daku.
Kenapa nangis? Baca buku humor aja nangis. Yang ada juga ketawa.
Ada yang gangguin nih, Be.
Bilang dong dari kemarin.
Nah, Orang rezeki sekarang nggak bisa jadi kemarin.
Tidak tahu.
Aku ini lagi galau.
Aku tidak mau hubungan aku berakhir.
Aku tidak bisa menangkap pangeran.
Aku perlu bantuan kalian ya.
Terus masalah buat gue.
Ogah mau.
Kalian sudah melecehkan aku.
Hei, kurang asem kalian.
mas terengku rusak
siapa yang berani
Siapa yang
Ada apa toh, Mom, teriak-teriak?
Jadi ternyata Popi.
Yang merusak maskernya Mommy, ha?
Asal Popi tahu ya.
Maskernya Mom ini mahal. Beli.
Pakai dolar. Loh, kok mau mukul?
Gombal gambul gembol, lagi gombal gambul gembol, gial gial gial gial. Kalian akan kucari.
Jangan lari kalian!
Bisa bocor aku.
Dasar saudara.
Kalian ini selalu bikin aku sial.
Rupanya kalian berdua pengen aku kutuk ya?
Bos, bos, look at, apaan sih? Iping punya ide.
Apa idenya Iping?
Capek deh, capek deh.
Dengan alat ini.
Kalau disuntikin ke anak manusia.
Anak manusianya akan kesakitan, ya kan?
Terus yang namanya jin pangeran.
Pasti dia akan sibuk.
Ya udah, kita mindik-mindik ke sana.
Oke lah kalau begitu.
Oke lah kalau begitu.
Oke lah kalau bak bak bak bak bak.
Kayak kurang vitamin.
Aduh, aku nggak tahu nih.
Lagi lemes banget badannya.
Sembrul. Kenapa pangeran langsung datang?
Tidak bisa dibiarkan.
Kalian berdua pancing pangeran.
Capek deh ngejelasinnya.
Wah, dia lagi.
Gombal gambil gembal.
Si bos lagi duet tuh sama.
Kita nongol di belakang si Jun tuh.
Suntikannya. Udah suntikin.
Suntikannya malah.